Rapat pleno steering komite Partai Golkar meloloskan 6 bakal calon ketua umum untuk mengikuti tahap sosialisasi, kampanye, dan pemilihan calon ketua umum.
Enam pendaftar yang lolos adalah Aziz Syamsuddin, Ade Komarudin, Setya Novanto, Airlangga Hartarto, Mahyudin, dan Priyo Budi Santoso.
Keenam pendaftar memenuhi seluruh persyaratan pendaftaran termasuk menyetor uang 1 miliar rupiah sumbangan ke partai.
Sementara itu, Indra Bambang Utoyo dan Syahrul Yasin Limpo belum menyetor uang hingga Jumat siang, sehingga diberi kesempatan untuk memenuhi persyaratan hingga Sabtu siang.
Ketua Steering Komite Munaslub Golkar Nurdin Halid menyebut uang 1 miliar itu bukan uang pendaftaran, tetapi sumbangan kader yang telah sesuai dengan undang-undang partai politik.
Nurdin juga menolak anggapan setoran itu sebagai bentuk politik uang.